Ya, kita tahu pandemi COVID-19 ini berdampak besar pada sendi-sendi kehidupan kita.
Di Surabaya ada 1.244 anak yang menjadi yatim piatu akibat COVID-19.
Salah satunya adalah Heri Pusponugroho, satu dari ribuan anak yang bertahan hidup.
Dan kini menjadi tulang punggung bagi kedua adiknya.
Cita-cita saya ingin menjadi teknisi listrik di PLN.
Cita-cita saya ingin jadi profesor matematika.
Cita-cita saya akan menjadi pramugari.
Lebih anak-anak di Provinsi Jawa Timur dipaksa menjadi yatim piatu akibat COVID-19.
Lalu bagaimana mereka menjalani hidup dan bertahan serta bertekad untuk menggapai cita-cita mereka.
Semangat dan optimis, itu yang tampak dari raut wajah remaja 16 tahun, Heri Pusponugroho.
Juli lalu, kedua orang tua Heri meninggal dunia akibat COVID-19.
Bersama kedua adiknya yang berusia 11 dan 12 tahun,
Ia memilih tinggal di rumah.
Heri bertekad akan mewujudkan cita-citanya.
Dan berupaya memenuhi kebutuhan hidup kedua adiknya dengan berdagang di rumah.
Heri sadar, di usianya yang masih anak-anak,
Tidak mudah menjadi tulang punggung keluarga.
Dan memikul tanggung jawab atas hidup kedua adiknya.
Namun, pesan dari kedua orang tuanya membuat Heri yakin.
Ia dan kedua adiknya mampu bertahan.
Kamu mau menjadi apa yang kamu inginkan.
Kamu harus belajar dengan sungguh-sungguh.
Dan belajar dengan giat.
Dan jangan malas-malas dalam bersekolah.
Tetangga dan perangkat desa serta pemerintah memperhatikan kebutuhan hidup mereka saat ini.
Namun Heri tahu.
Ia tak selamanya bisa berpangku tangan.
Harapan besar Heri.
Ia dan kedua adiknya dapat menyelesaikan pendidikan hingga mewujudkan cita-cita.
Mereka menjadi teknisi listrik PLN.
Menjadi profesor matematika dan pramugari.
Sementara Dinas Sosial Kota Surabaya mengirimkan kebutuhan makan harian.
Dan memberikan fasilitas pendampingan psikologi sebagai orang tua asuh.
Kampung Anak Negeri disiapkan bagi semua anak yatim korban COVID-19.
Yang tidak memiliki pendamping saat berada di rumah.
Ini sebagai dasar untuk melakukan pendampingan pada anak-anak itu.
Agar tetap belajar.
Ya, trauma healing ya.
Supaya mereka tidak putus asa.
Tekad dan semangat Heri Pusponugroho, Sigit Budianto, dan Aulia Maresa
Menjadi booster bagi ribuan anak di Jatim yang dipaksa menjadi yatim piatu akibat COVID-19.